Tapi pakai Facebook, pakai media sosial memang wajib hukumnya ya.
Apalagi zaman sekarang, zaman now, kita saja sebagai media tentu menjadikan salah satu media sosial itu alat ataupun sumber data informasi.
Misalkan saja untuk mendapatkan video-video viral seperti yang satu ini, Stasiun Duri mendadak terkenal.
Karena video ada yang menggambarkan eskalatornya begitu padat, saking padatnya itu sampai kita berpikir ini di luar dari yang seharusnya.
Tidak biasa gitu.
Betul sekali. Nah, coba kita lihat ya seperti apa ini video eskalator dari Stasiun Duri yang mendadak terkenal ini. Coba.
Inilah video yang sempat menjadi perbincangan warganet beberapa waktu lalu.
Terlihat segerombolan penumpang berusaha naik menggunakan eskalator yang berjalan turun.
Kejadian tersebut menyebabkan teriakan penumpang lain.
Kejadian tersebut terjadi di Stasiun Duri Peron 5, jurusan Tangerang.
Dan menjadi transit pengguna kereta komuter dari Tanah Abang, Depok, Bogor, dan Manggarai.
Humas PT KAI Commuter Line Eva Hairunisa menjelaskan, penumpukan penumpang di Stasiun Duri terjadi karena banyaknya penumpang musiman dari luar daerah menuju ibu kota.
Saat kejadian, banyak orang yang belum mengetahui ada jalur lain untuk berpindah menyeberangi jalur antar kereta sehingga kepadatan di eskalator terjadi.
Padahal, jalur lain banyak yang bisa diakses oleh masyarakat.
Menggunakan eskalator. Memang kondisi itu terjadi karena itu hari pertama.
Pada saat KRL Lintas Sudi Tangerang yang biasanya itu masuk ke jalur 4 dipindahkan ke jalur 5.
Di mana jalur 5 ini dilayani untuk berpindah peronnya dengan dua eskalator naik turun dan crossingan arah Tanah Abang.
Seharusnya mungkin sebenarnya memang karena itu baru, jadi mungkin banyak yang belum menyesuaikan juga.
Sehingga pada saat mereka melihat untuk berpindah peron.
Terdekat ada eskalator, semuanya ingin menggunakan eskalator.
Padahal sebenarnya sudah ada crossingan arah Tanah Abang juga.
Nah, tapi dengan hal tersebut tentunya kami juga terus melakukan evaluasi.
Sehingga hari kedua itu kita buka satu crossingan lagi yang arah Angke.
Sehingga untuk penumpang yang mungkin dari kereta 1 sampai 5 yang sebelumnya di hari pertama itu memaksakan diri untuk naik eskalator seluruhnya.
Ini bisa terakomodir lewat crossingan kiri ataupun kanan, baik yang arah Angke ataupun arah Tanah Abang.
Dari pantauan CNN Indonesia hari Kamis, pengaturan penumpang berlangsung lancar, meski terlihat padat pada waktu tertentu.
Pengamanan Stasiun Duri bahkan diperbanyak dengan penambahan 60 penjaga keamanan yang juga ditugaskan untuk mengarahkan penumpang.
Dikutip dari detik.com, Stasiun Duri bertambah padat.
Diduga karena dampak dari kebijakan PT KAI Commuter Line yang melakukan penyesuaian layanan tambahan untuk jalur kereta bandara.
Jumlah perjalanan kereta lintas Duri Tangerang yang semula 90 perjalanan per hari.
Dipangkas menjadi 80 perjalanan KRL per hari.
Pengurangan frekuensi inilah yang dianggap menjadi biang keladi penumpukan penumpang yang semakin parah.
Untuk menanggulanginya, PT KAI Commuter Line akan menambah jumlah gerbong kereta yang melintas di rute Stasiun Duri Tangerang.
Dari 8 gerbong menjadi 12 gerbong kereta.